Partai Nasdem akan menggelar konsolidasi internal apel siaga perubahan.
Yang diagendakan pada hari Minggu 16 Juli mendatang.
Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali menegaskan partainya tidak mengundang.
Presiden Joko Widodo dalam agenda tersebut.
Karena kegiatan pada tanggal 16 Juli ini adalah kegiatan internal partai politik.
Jadi kita tidak mengundang pihak-pihak eksternal termasuk pemerintah yang non kader Partai Nasdem.
Apel siaga perubahan yang digelar Partai Nasdem dan dijadwalkan berlangsung pada Sabtu pekan ini.
Berbenturan dengan jadwal pertandingan Persija melawan Bhayangkara FC.
Imbasnya pertandingan Persija.
Akan dilangsungkan di Stadion Patriot Bekasi, Jawa Barat.
Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali menyayangkan hal ini terjadi.
Dan membantah asumsi publik terkait dengan persepsi bahwa Partai Nasdem berusaha mengusir Persija dari Jakarta.
Ali menegaskan Partai Nasdem sudah menyampaikan surat izin untuk pemakaian GBK sejak 14 Februari lalu. Sangat menyesalkan kejadian ini dan kami mohon maaf kepada teman-teman Jakmania bahwa ini bukanlah upaya daripada Partai Nasdem karena kami sudah jauh.
Kami berharap bahwa benturan jadwal ini bukanlah suatu kesengajaan yang diciptakan untuk membenturkan Partai Nasdem dengan teman-teman.